Makasih ya, Bang.
Masih jauh ya, Mas?
Ini jadi semuanya udah setuju ya sama lomba-lomba yang dicatat sama Rika.
Mau abang, beta mau usul satu lomba lagi.
Ih, ada apaan nih?
Belasan. Ih.
Cuma kita bertiga.
Bentar, gue telepon ya, biar pada ngumpul di
tunggu gue jalan dulu
tunggu gue nyalakan lagi
aduh ini sudah lama
yang ini sudah lama
aku mau nyalakan
yang ini sudah lama
Halo.
ini sudah lama
Lo jadi panitia ajuin lomba panjat pinang.
Bukan emang kenapa.
Agustusan kagak rame kalau kagak ada panjat pinang.
Agustusan nanti kita harus mengadakan organ tunggal.
Lo nyuruh gua.
Tentu tidak, Bos.
Cuy, kamu kebagian jadi panitia apa, cuy?
Gua gak mau, repotin.
Selfie sama tukang ojek cupu yang nggak mau jadi panitia.
Udah cupu nggak mau jadi panitia.
Ngirian lagi CK CK cekakak.
Jadi kalau semuanya udah setuju pada susunan kepanitiaan.
Sekarang saatnya kita ngomongin masalah perlombaan.
Lama masukin paku ke dalam botol.
Tusuk balon, Kakak.
Enggak, tunggu dulu, tunggu dulu.
Kalau usul itu satu-satu, kalau semuanya ngomong saya pusing.
Ojeknya mana, Bang?
Lagi narik, Pak. Tunggu aja sini.
Pak, sambil nunggu enaknya minum es dawet, Pak.
Boleh deh, Bang.
Tahu Rawa Lele 13 nggak, Bang?
Tahu, jauh, Pak.
Pak, es dawetnya gimana?
Rika, semua usulan lomba tadi udah kamu catat?
Mbak Rika gitu loh.
Lomba makan kerupuk.
Tunggu sebentar ya, Bang.
Lama gak ya, Mas?
Saya cuma sebentar kok, tungguin.
Rawalele 13 masih jauh ya, Bang?
Masih, Pak. Yang sabar ya.
Kagak ada orangnya kali, Mas.
Kayaknya sih, Bang.
Terus gimana dong?
Tunggu sebentar lagi deh.
Mir, dari mana aja lo?
Tunggu sebentar ya, Bang.
Gak usah, ntar gua anterin.
Makasih ya, Bang.
Masih jauh ya, Mas?
Ini jadi semuanya udah setuju ya sama lomba-lomba yang dicatat sama Rika.
Mau abang, beta mau usul satu lomba lagi.
Bet, kalau lu usul terus kita rapatnya nggak selesai-selesai.
Lagi pada ngapain nih?
Kita lagi nentuin lomba sama kegiatan buat Agustus.
Urusan nanti, Be.
Pur, ada lomba balap karung kagak?
Maaf be, ini khusus untuk anak-anak.
Eh, lu jangan sentimen gitu dong.
Lu adain juga buat yang orang tua.
Cuy, tadi ada yang beli, orangnya nggak jadi.
Pur, acara 17 Agustusan itu saatnya semua orang gembira, senang.
Lah, kalau lo tahu, ngapa kagak lo bikin lomba buat orang tua?
Udah ada, Be.
Tadi kata lu kagak ada lomba balap karung buat orang tua.
Balap karung buat orang tua emang gak ada.
Tapi saya udah bikin catur.
Eh, timbang catur gua kagak demen.
Lomba balap karung buat orang tua.
Lu bikin darah gua membula.
Orang tua memang begitu, Kakak.
Kalau mau ke Rawalele 13, ongkosnya berapa?
Kalau udah sampai sini aja.
Kalau sampai sini mah ongkosnya 20.000, Pak.
yaudah sampai sini aja
Ani, kamu jangan lupa bikin poster ya.
Ntar biar anak-anak yang nempelin.
Siap, Pak Ketua.
Kamu jangan gitu dong.
Ih, apaan sih?